Ini yang sering jatuh, Mel. Kalau malam-malam ini ya, yang ambrol itu ya. Ya jatuh. Yasin wal Qur'anil.
kalau malam malam ini ya yang ambro itu
Pasalnya, sudah 6 tahun terakhir.
Atap rumah yang ditinggali Maeni bersama anak bungsu dan cucunya ini roboh.
Genting dan plafonnya berlubang di sana sini.
Membuat air hujan mengucur dengan derasnya.
Menggenangi sebagian isi rumah Maeni.
Waduh, ini bocornya sampai menggenang gini ya, Mak.
ini kalau bocor kayak gini
Berarti nggak berani mau masuk ke sini, Mak?
Udah ditaruh, taruh aja.
Kalau udah bocor dilihat, perdain gitu.
Iya, cuma gitu aja.
Kalau udah tandain, saya ke belakang lagi.
Itu atasnya bocor.
Bolongnya gede banget ya, Meh.
Di mana lagi biasanya yang kalau bocor, Mak?
Yang kalau bocor di mana lagi?
Kamar sini, kamar nong.
Rumah hasil jeripayah Maeni bekerja sebagai operator PO Bus di Jakarta sewaktu muda.
Kini tak tersentuh renovasi.
Kamar dan ruangan tengahnya tak bisa lagi ditinggali.
Jadi ini tadinya kamar punya siapa ini, Mak?
Bocornya pas gede banget kayak gini.
Berarti ini udah nggak bisa dipakai gitu ya?
Nggak ada yang berani tidur di sini.
Ada yang berani.
Pada takut anak-anak juga.
Di sini, di ruangan bekas dapur sempit inilah.
Kini Maeni bersama Mailani anaknya dan Isnan cucunya bertahan.
Ruangan berukuran kurang lebih 1,5 meter.
X 3 meter inilah.
Satu-satunya tempat yang setidaknya masih bisa untuk bernaung.
Bu, ini ya.
Ini anak-anak suka ini.
Gitu ya. Suka ini sedih.
Takut kalau lagi tidur tiba-tiba.
Tiba kayak kemarin lagi tidur.
Ini kaget loh gitu.
Tidur tiba-tiba ketiban.
kayak ini kaget lagi
Benar saja, yang ditakutkan pun terjadi.
Beberapa genting bagian dapur yang ditinggali keluarga ini kembali runtuh.
Tak banyak yang bisa dilakukan Maeni.
Untuk mengumpulkan rupiah dan merenovasi rumahnya itu.

untuk mengumpulkan rupiah dan merenovasi rumahnya itu
Di usianya yang kian renta ini, ia hanya bisa bekerja sebagai buruh tani.
Itu pun jika ada yang memanggilnya untuk bekerja.
kepada saya ma emi bercerita
sebenarnya ia masih punya suami namun jauh terpisah di jakarta
Sebenarnya ia masih punya suami, namun jauh terpisah di Jakarta.
Namun.
Kondisi keuangan suaminya yang tak jauh berbeda.
Membuatnya jarang pulang ke Tasikmalaya.
Di sana, di Jakarta kerja apa si bapak?
Iya, di itu, di marbot.
Iya, di Margo sambil dagang-dagangan itu aja, kopi gitu.
Jadi emang dari bapak juga masih belum bisa.
Ngumpulin uang buat benerin rumah gitu ya, Ma.
Iya, belum. Udah.
udah tua kayak gitu
Udah tua kayak gitu. Udah seperti kayak emak begini.
Tak banyak rupiah yang bisa dihasilkan Maeni dari pekerjaannya itu.
Hanya Rp25.000 hingga Rp30.000 yang biasa ia dapat dari bekerja setengah hari.
Uangnya itu hanya cukup untuk membeli beras dan lauk makan seadanya.
Ia terpaksa bekerja berbekal nasi putih saja, berlaukkan garam.
Ngelihat Isnan, ngelihat Melani, apa, kenapa, apa sih yang bikin Mak sedih?
Ya ngelihat anak aja gitu.
Lihat cucu emak teh ya, lihat ya keadaan emak begitu.
Belum bisa ngasih.
Kadang ya bekal kagak.
Kalau ada misalnya.
Santunan. Isnan baru dapat jajan.
La sekolah isnan.
Terus terang emak mah.
Ya, apa tuh juga sampai ya.
Nggak bisa dipakai lagi.
dikutip saya mau ke rumah i staff kur baba saya
Ya Rasul salam alaika.
Lantunan merdu solawat ini menjadi hiburan satu-satunya Mailani melepas kebosanan.
Ya, anak bungsu Maeni ini memang bercita cita sebagai penyanyi.
Tak ada hari bersantai bagi Mailani.
Setelah pulang sekolah, ia sibuk merapikan pakaian.
Memasukkannya satu persatu ke karung.
Sejak atap rumahnya bocor, maka praktis.
Lemari lemari pakaiannya pun rapuh akibat tersiram air hujan dan tak bisa lagi digunakan.
Mailani terpaksa menyimpan seluruh pakaiannya di dalam karung agar tetap bisa digunakan.
Selepas mengurus rumah.
Mailani bergegas menuju kali atau saluran irigasi terdekat dari rumahnya.
Berbekal ember dan saringan bambu.
Saya menemani Mailani mencari remis atau kerang air tawar.
Untuk nantinya diolah dan dijual keliling kampung.
Di saluran irigasi inilah.
Mailani biasa mencari remis atau kerang air tawar.
Tangan mungilnya teliti mengorek ngorek pasir.
Menyimbah batu, mengumpulkan satu demi satu kerang kali.
Jadi gimana cara nyari remisi?
Ini pakai ayakan, terus pasirnya dimasukin gitu.
Ini apa namanya?
Toek. Terus ini remisnya.
Kerang kecil inilah yang nantinya ia bawa ke rumah untuk dimasak.
Sayang, mencari remis tak selamanya terasa mudah.
Saya benar-benar kesulitan berjalan di aliran sungai ini.
Nggak bisa.
tak can't rumor

Mau kalau ada.
tapi dia menjahat langsung yang kita pasukan
Kumpulkan hari ini.
Cukup untuk dijual, setidaknya beberapa bungkus.
Di sini, dapur darurat yang dibuat apa adanya.
Mailani harus merebus remis sebelum dijajakan.
Dapur sederhana tanpa atap dan berdindingkan terpal.
Menjadi saksi perjuangan Melani.
Setiap satu bungkus remis rebus ini.
Biasa dijual Mailani seharga Rp2.000.
Jika beruntung, dagangannya akan habis terjual.
Dan dia bisa membeli lauk makan malam.
Melani bercerita, ia yang juga tunadaksa sejak lahir ini.
Seringkali diolok-olok teman-temannya di sekolah.
Matanya tak sempurna.
Jari-jari tangannya pun tak tumbuh seutuhnya.
Namun, jika merasa lelah dan sedih.
Hanya kepada emaknya lah ia terbiasa melepaskan keluh kesah.
Cucu Maeni Isnan pun sering kali membantu bekerja.
Dengan mengumpulkan kelapa untuk dijual.
Namun, sudah seminggu terakhir kaki Isnan bengkak.
Kondisi ini membuatnya kesulitan berjalan.
Isnan terpaksa izin tak masuk sekolah.
Jika dalam kondisi sakit seperti ini.
Isnan selalu rindu bertemu ibunya.
Yang merupakan anak pertama Maeni.
Sudah meninggal karena sakit.
Isnan kan ibunya udah nggak ada ya.
Mamanya udah meninggal.
Sejak umur berapa Isnan?
Sejak umur 1 tahun.
Jadi kalau misal kangen atau pengen ketemu ibu.
Biasanya baca doa Yasin, surat-surat.
Kuburannya ibu.
Cuma bisa sekarang kalau Isnan cuma bisa ngeliatin dari foto gitu.
Fotonya ibunya Isnan.
Sebenarnya Isnan punya pilihan untuk ikut bersama bapaknya.
Yang sudah menikah lagi di kota Banjar.
Namun, ia tak mau meninggalkan neneknya.
Yang sudah mengurusnya sejak bayi.
Lagi pula dekat dengan pusara ibunya.
Membuatnya jauh lebih tenang.
Kalau nggak diobati nanti nggak sembuh-sembuh.
Tiap malam.
Hari ini, tim berbuat baik memutuskan membawa Isnan ke puskesmas.
Luka bengkak di kaki Isnan tidak bisa dibiarkan infeksi berlama lama.
Sebelum menyebar ke kulit dan jaringan lainnya.
Rasa takut tampak jelas di muka Isnan.
Ia khawatir akan disuntik.
Begitu pula di wajah neneknya.
Maeni tak kuasa menahan rasa khawatir.
Takut dan sedih.
Yang bercampur menjadi satu.
Kenapa, Mak? Takut Isnan diperiksa, takut dirawat inap.
Ya, jangan.
Aduh, jangan dirawat aja, Nak.
Pengen di rumah aja.
Tangis dan teriakan Isnan meledak pagi itu.
Teriakannya memecahkan keheningan Puskesmas Cisaruni yang sedang sepi.
Isnan merasakan sakit yang teramat sangat luar biasa.
Saat nanah dan darah dikeluarkan dari kakinya.
Sementara Maeni hanya bisa menangis melihat cucu kesayangannya meraung kesakitan.
Namun, hanya itu cara yang bisa dilakukan agar Isnan bisa kembali berjalan.
udah mau selesai isnan
Dokter Mei, ini tadi kaki Isnan tuh sebenarnya kenapa sih, dok?
Ini karena infeksi.
Karena infeksi.
Kan tadi karena pakai kaos kaki basah ya Isnan ya.
Kaki basah terus main bola.
Bisa jadi dia ketusuk jarum atau ketusuk paku yang udah nggak steril, yang udah karatan.
Tadi ini udah kita buang semuanya yang ada di dalamnya.
Besok ke sini lagi kita ganti perban.
terima kasih dokter
Ternyata tak ada yang memapah atau menggendong Isnan ke puskesmas.
Menjadi alasan luka di kakinya tak pernah mendapatkan perawatan serius.
alhamdulillah nggak apa apa ya itu dibaksiin aja
terima kasih pak
Aja.
udah main satu satu
Biar cepat sehat, sembuh.
Saat suasana mulai kondusif, Isnan mulai tenang.
Tim berbuat baik mengajak mereka berjalan jalan di kota Tasikmalaya.
Kata orang, hati yang gembira adalah obat paling mujarab.
Maka hanya ini yang bisa kami lakukan untuk mengobati luka Isnan.
Tim berbuat baik juga mencarikan sepatu sekolah untuk Mailani dan Isnan.
Sepatu sederhana yang tak seberapa mahal, namun sangat berharga bagi kedua anak ini.

Sedangkan untuk Maeni, pakaian baru adalah hal yang ingin Mailani berikan.
Suatu wujud cinta kasih Mailani agar emaknya bisa beribadah.
Dan beraktivitas dengan baju yang pantas dan suci.
Ibu udah dicoba bajunya?
Suka nggak sama bajunya?
Ini salah satu cita-cita Melanie juga kemarin katanya.
Kalau punya rezeki lebih.
Katanya mau beliin baju buat emak.
Kata Melani biar salah satu jadi anak yang berbakti.
Beliin baju yang suci ya Mel ya.
Yang bersih buat emak biar bisa buat pergi-pergi.
Termasuk juga buat ibadah juga.
Mas suka nggak bajunya?
Seneng nggak Kita ajak jalan-jalan? Terima kasih.
Semoga Emak sehat selalu ya.
Nah, terakhir nih Isna nih.
Isnan seneng nggak tadi dapat sepatu?
Sepatunya kalau udah basah jangan dipakai ya.
Biar nggak bengkak lagi kakinya.
Tos dulu dong.
Sedikit kesenangan ini mungkin bisa membuat Maeni.
Mailani dan Isnan melupakan rasa khawatirnya.
Namun dari lubuk hati yang paling dalam.
Maeni tentu saja berharap ada tangan-tangan baik.
Yang bisa membantunya memperbaiki rumah mereka yang hampir roboh.
Agar di sisa usianya.
Setidaknya, Maeni bisa mewariskan rasa tenang.
Bagi anak dan cucunya.